Yang itu foto siapa?
Oh, itu ceweknya Chandra, Bang.
Dia itu guru sekolah. Wes, kedatangan tamu nih kita. Mana yang namanya Chandra?
Mana si Chandra, sensei lo? Suruh dia keluar. Hari ini sensei kita nggak bisa datang.
Bang, mereka ini pernah gebukin gua sama temen-temen gua, Bang.
Atas perintahnya Chandra.
Mereka bela dirinya juga lumayan, Bang.
Katanya kalian juga hebat.
Sampai berani mukulin anak didik gue, si Rio.
Terus mau lo apa?
Lo mau belain mereka?
Lo mau balas dendam buat mereka.
Tuh kan, Bang, belagu banget pada, Bang.
Masa dia berani menantangin Bang Kobar?
Yuk, kita ngebantu Bang Kobar.
Mereka banyak loh.
Gue pengen lihat kemampuan Bang Kobar.
bang bener apa ketawa
Bener apa kata

Kayaknya cedera nggak ada, Bang.
Chandra kayaknya nggak di rumah deh.
Yang itu foto siapa?
Oh, itu ceweknya Chandra, Bang. Dia itu guru sekolah.
Ya Jum, ada apa?
Mau dilihat nggak?
Ya, suruh tunggu sebentar. Tunggu di tempat biasa. Sekarang juga gue balik.
Oke, siap, Bang.
Tunggu tempat biasa.
Oke? Yuk, mau nggak?
Sekarang juga gue harus balik.
Urusan Chandra, biar nanti gue yang cari sendiri.
Sekarang gue ada urusan, ya.
Yuk, kita sama orang yang tepat ya.
Kita harus cari tahu kesenangannya dia itu apa.
Ya udah kalau gitu Bu Devi mau nunggu Chandra atau mau bareng sama saya?
Bapak yakin nggak apa-apa kalau saya nebeng terus?
Sebelum Ibu nanya, saya udah tahu jawabannya, Bu. Yakin dong.
Yaudah yuk, saya antar yuk.
Ya, boleh, Pak.
Oke Arnold, kita bawa penumpang spesial.
Gue setuju sama harga yang lo minta.
Boleh, tapi hati-hati, Bang.
Ini motor boleh metik.
Ngerti gua. Kalau gua ketangkep pun, motor ini akan gua bayar.
Lu jagain motor gua ya.
Motor kesayangan nih.

Tommy Page, Tommy Page, ah! Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Lo udah mukulin si Rio anak.